Ayo cepat. Yes. Bisa ngerjain.
Baiklah, kalau begitu sekarang aku harus menangkapmu.
Dan juga membawa ke istana Pajajaran.

Aku akan menang.
Sepertinya di sini sudah aman.
Karena aku sudah menyerang Kian Santang.
Hingga dia tidak bisa mengejar.
Lebih baik aku mencari buah-buahan untuk aku makan.
Sepertinya mangga itu lezat sekali.
kau perlu bantuan
Kamu perlu bantuan.
Tuan. Aku akan mengambilkannya jika kau mau.
Ternyata pukulanku tadi tidak berpengaruh pada Kian Santang.
Sudah kubilang, Mahesa.
Aku memang harus menangkapmu.
Dan membawamu ke istana.
Coba saja kalau kau bisa menangkapku, Kian Santang.
Aku
Aku
Mahesa, lebih baik kau menyerah.
Percuma saja kau melawan.
Yang benar, Ki Curaling.
Lagi nyantai, Prabu.
Ada catatan buat kita laporin.
Pengen tebus ke Gusti Prabu Siliwangi.
Kaitan.
tadi satu kali
Ayo.

Ngapain?
Ah, pengen dilaporin sama Gusti Prabu ini mah.
Bisa ngerjain raja.
Gusti Prabu Amuk.
Putraku Walang Sungsang.
Alhamdulillah kamu telah kembali.
Apa yang terjadi padamu?
Kita bisa menyelesaikan tugas mengangkut air busuk itu.
Ternyata teh lelah juga.
Tapi lumayan sudah teratasi.
Sekarang kita bisa beristirahat, Ki Curaling.
Ternyata teh lelah sekali.
Tapi sudah terlampaui, sudah bebas.
Tidak capek lagi kita.
Ayo, kita pergi dari sini.
Apa, Nyai?
Apakah tugasku kurang bagus?
Maaf, bukan begitu Gusti Prabu.
Sebenarnya masih ada pekerjaan lain.
Mengasuh anak saya yang bandel.
mengasuh anak saya yang bandel
Kurang ajar kamu, Nyai.
Benar-benar kurang ajar.
Berani sekali kamu menyuruhku secara langsung.
Aku tidak mau mengurus anak yang bandel itu.
Aku bukan pembantu.
Hamba harus mencuci.
Atau kita bertukar tugas?
Gusti Prabu yang mencuci.
Saya mengasuh anak bandel.
Hei, Nyai.
Aku.
saya mengasuh anak bandel

Ada yang batuk?
Maaf Gusti Prabu Amuk Marukul.
Kami mah hanya mengingatkan saja.
Kalau Prabu Amuk Marugul melanggar aturan.
Nanti Gusti Prabu.
Siliwangi akan menambah hukumannya.
Tapi apa yang dikatakan dua pendekar bodoh ini?
Ada benarnya juga.
Aku memang harus bersabar.
Mari Gusti Prabu.
Kian Santang.
Aku tidak akan kabur-kabur lagi.